Makin panas ya, semoga hari ini semua selesai.
Apakah nanti akan ada dua periode ataupun dua sesi, kita tunggu.
Betul, nanti kita akan lihat juga bersama dan juga masih belum waktunya untuk memberikan suara.
Mungkin masih bisa ada waktu untuk mengenal lebih dalam lagi profil ataupun sosok dari para calon gubernur DKI Jakarta.
Seperti Agus Harimurti Yudhoyono ini adalah pendatang baru dalam dunia politik Indonesia.
Keputusan mantan prajurit TNI ini memasuki medan pertempuran politik pemilihan kepala daerah DKI Jakarta dianggap sebagai langkah mengejutkan.
Tanggal 23 September 2016 menjadi catatan bersejarah bagi kehidupan Agus Yudhoyono.
Terbang langsung dari Darwin, Australia, Mayor Infanteri yang sedang mengikuti latihan militer di negeri Kanguru ini.
Memutuskan memenuhi permintaan ayahanda dan Partai Demokrat untuk diusung sebagai calon gubernur dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta.
Prajurit dari Cikeas ini dipasangkan dengan Silviana Murni.
Keputusan cepat yang diambil Agus ikut pemilihan gubernur cukup mengejutkan.
Putra sulung Presiden Susilo Bambang Yudhoyono selama ini dikenal lebih aktif di dunia militer dan akademisi.
Berbeda dengan adiknya, Edi Baskoro Yudhoyono, yang selama ini berkecimpung dalam dunia politik.
Satu hal yang sama adalah langkah Agus ini persis mengikuti jejak ayahnya dari militer ke panggung politik.
Karir lulusan Akademi Militer Terbaik 2000 ini sejak
Cukup menjanjikan.
Sederet prestasi dan jabatan pernah diraih Agus dalam dunia militer.
Pria ini pernah menjabat berbagai jabatan, mulai dari komandan kompi hingga komandan batalion.
Jabatan terakhir pria kelahiran 10 Agustus 1978 ini adalah Komandan Batalion Infanteri Mekanis 203, Arya Kemuning.
Sebagai perwira muda yang dianggap cemerlang, sederet penugasan pernah dijalaninya.
Pada tahun 2006, Agus ditugaskan menjadi bagian dari pasukan penjaga perdamaian.

Selain itu, dia juga pernah diberangkatkan ke Thailand, Singapura, Belanda, dan Australia.
Di dunia akademisi, Agus mempunyai gelar master dari tiga universitas ternama.
Sebut saja gelar master dari Harvard University dan Nanyang Technological University di Singapura.
Ia pernah aktif mendirikan Universitas Pertahanan dan menjadi dosen tamu di sejumlah universitas.
Segudang prestasi dan gelar rupanya tak membuat Agus puas.
Meski terasa berat, sang mayor beralasan. Dan masa depan yang baik.
Keputusannya pindah haluan ke dunia politik demi kepentingan yang lebih besar. Tapi.
Dengan hati yang tulus, saya meyakinkan bahwa rasa cinta dan bangga saya terhadap institusi TNI.
Yang telah melahirkan dan juga menempa saya.
dan juga menempa saya
Tidak akan pernah pudar.
Institusi TNI sendiri tak bisa berbuat banyak menahan kepindahan salah satu perwira terbaiknya.
Langkah Agus memilih talak dari dunia militer merupakan hak pribadi.
Meski berat, Panglima TNI merasa tak punya hak untuk menghalanginya.
Ya saya berat, tapi itu karena pilihan pribadi, hak pribadi, maka saya harus melepaskan itu.
Bertarung dalam pemilihan kepala daerah.
Daerah tentu suatu medan pertempuran baru bagi Agus Yudhoyono.
Dunia yang jauh berbeda dibandingkan dunia militer yang tegas memilih.
Antara hitam dan putih, mana musuh dan mana lawan. Gunakan hak pilih.
Apakah jagoan dari Cikeas ini berhasil di dunia politik yang serba abu-abu?
Mungkin akan terjawab saat hasil perhitungan suara Pilkada DKI.

Indonesia.